Para calo yang menjajakan tiket Formula E ini dipergoki aparat Polsek Pademangan Sabtu siang.
Ketiga calo ini menawarkan tiket kepada para pengunjung Ancol di
Pintu Gerbang Barat, Pademangan, Jakarta Utara yang belum memiliki tiket.
Ketiganya lalu dibawa ke Mapolsek Pademangan, Jakarta Utara.
Seorang calo tiket mengaku menjual tiket Formula E kelas 3 dengan harga 2 juta rupiah.
Hal ini dibenarkan salah satu pengunjung yang mengaku ditawari tiket Formula E oleh calo seharga
Juta rupiah. 2 juta. Oh, itu sekali masuk aja ya, Bang? Oh gitu. Yang udah kejual berapa banyak, Bang?
Belum ada. Belum ada kejual. Iya, Emang nyediain berapa banyak, Bang? Sedikit doang. Sedikit doang. Ada 5. 5 ada nggak? Nah.
Tadi ada yang nawarin tiket, berapa harganya?
Formula E berapa ditawarin? 2 juta. Oh, nggak jadi beli? Ya, kita mikir juga, Pak. Harganya kemahalan ya?
Pakai aplikasi aja lah. Fakih Haitami, Jakarta.